Batik apabila seorang pembatik diberi dengan upah sesuai dengan standar.
Pada waktu itu ada.
Games ini aku daftar gitu.
Nah, hilirisasi yang seperti disampaikan oleh Bapak Presiden, nikel kita.
Sehingga memang orang atau calon penumpang yang akan menggunakan LRT.
Daripada pertumbuhan ekonomi ataupun situasi ekonomi sebelum pandemi COVID-19 ada di Indonesia?
G20, debt to GDP ratio mereka di atas 60%.
Enggak bisa juga, enggak sambung-sambung.
Dan ditempatkan di tempat khusus yang tertutup.
Ayah ingin memberikan rekaman-rekaman yang baik, terutama bagi anak-anak ini.
Trauma. Dari hari Senin. Dari.
ucapan yang diberikan oleh tni pri
Tanpa membawa storytelling itu juga sulit untuk mendapatkan dukungan.
Nah, makanya kemudian ketika wartawan nanya itu saya jelaskan.
Kemudian Anda juga mempertanyakan mana ini bantuan.
Heru pun menambahkan bahwa Jakarta juga akan terus berpartisipasi dalam aksi penghijauan sebagai langkah nyata dalam keikutsertaan Jakarta.
Gue tergantung sama YouTube.
Ya, ini berpotensi untuk polemik lagi nih. Iya kan?
Untuk bisa disepakati di dalam forum ini, terutama kemudian di dalam ministerial meeting ya.
Kalau saya sih ngeliat gini, saya tuh dari awal gitu, naturalisasi harus kembalikan kepada definisi awal.
Tapi bagaimanapun juga kan memang harus bertindak cepat ya untuk mengatasi itu.
Orang tua bayi prematur sebagai peminjam.
Setelah lelah dengan beragam kegiatan, kami pilih piknik sebagai penutup.
Kelompok belajar mengaji tunanetra ini adalah satu dari puluhan titik belajar Quran.
Jadi kita dalam tetap momentum yang kuat di mana environment dan global economy justru dalam kondisi yang melemah.
Karena adanya krisis energi, karena adanya krisis.
Work, guard pemain asing.
Di Surabaya, setiap Jumat dilakukan pemeriksaan genangan air oleh Bumantik atau juru pemantau jentik.
Seperti yang saya sampaikan tadi, sehingga kita juga melihat harga batubara dari 70 dolar per ton naik ke 400.
Kalau tidak sesuai FIFA Matchday kan banyak juga yang nggak bisa dilepas.
Oke, kalau misalnya udah jadi, udah kita lipat gini ya.
Menurut Pertamina, sejauh ini mereka berhasil menerapkan teknologi CCUS di lapangan minyak Jatibarang, Jawa Barat.
Services dari debt-nya juga kita bisa lakukan dengan baik.
Mainnya jangan di GS doang.
Atau gelombang panas seperti yang terjadi di Thailand saat ini.
Kini, Ayah telah memberdayakan 25 orang tua tunggal di desanya.
Setelah itu pisahkan daging untuk disate dengan bagian lain yang dijadikan gulai dan sop.
Terus kalau misalkan untuk kayak kardus-kardus mungkin bekas elektronik seperti TV ataupun yang lain-lain yang masih kepakai.
Enggak, kelas 3, ntar lagi kuliah.
Mengingat berbagai tantangan air global seperti kelangkaan air.
Karena mereka melakukan stimulus moneter.
Polisi meminta agar pengelola maupun pemilik toko perhiasan emas.
Orang tua stres, anaknya juga ikut stres.
Meski tantangan tidak pernah berkurang.
Kalau pecat memecat iya wajar.
Karena biasanya kalau film yang besar itu pengennya film itu diputar world premiere pertama kali di festivalnya gitu.
Bagaimana misalnya orang tua.
Itu ada kontributornya dari harga komoditas.
Nanti memakan waktu 13 menit.
Problemnya itu kan banyak dari masyarakat.
Soal hukuman fisik, sejumlah masyarakat memiliki pandangan beragam.
Sejak ada zaman dulunya konvensional menonton dari televisi.
Bu Menteri. Terima kasih banyak sekali lagi atas insightnya. Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Tapi mereka tetap menggali dengan pelan-pelan.
Saya ingin menyampaikan penganugerahan.
Dia merasa keislamannya makin lengkap seiring makin cakapnya dia membaca Al-Quran Braille.
Ya itu juga dikuatkan, diperkuat gitu ya.
Meraba setiap tonjolan-tonjolan huruf hijaiyah braille yang disusun menjadi Al-Quran khusus bagi para tunanetra.
Nah, pemain naturalisasi ya datang sesuai dengan kebutuhan, kemudian dengan kemauan gitu.
Jumlah yang jauh dari kata ideal.
Dan berbagai macam kejadian lucu lainnya.
Masyarakat melakukan transit dan juga agar bisa memecah kepadatan para penumpang.
Karena isinya tebal, rasanya legit, manis, dan sedikit pahit.
Kalau kepada saya dan tim liputan yang lain secara spesifik mereka tidak minta bahwa saya minta ini, saya minta ini, saya minta ini.
Orang tua tetap ada opsi untuk melarang.
Dan kami mau menyenangkan hati Tuhan.
17 ya? Kelas 3, 2003. Oh. Oh.
Tapi kalau saya sih ya kalau beli butuh ya baru saya beli.
Di tahun 2018 hingga 2000.
Posisi guru di rumahnya masing-masing.
Namun dalam lingkaran tunanetra, di situlah Gusti menemukan panggilan hidupnya.
Mereka itu kalau nggak jadi guru ya jadi pemijat, kan kayak gitu.
Kecuali Portugal, Inggris, Prancis.
Ada yang Pulau Jawa beban populasinya tinggi, luasnya kecil.
Masukin kol, jagung manis.
Bagaimana sih mereka akan menghadapi masa depan mereka gitu kan ya.
Kita akan agak meluas nih Mas, mulai dari perbandingan.
Bagi para hafiz atau penghafal Al-Quran tunanetra ini didirikan di tahun.
Dalam memberikan ilmu melalui kelas-kelas di Istana Yatim Baitul Quro.
Oke, boleh lepas masker di ruang outdoor.
Kemudian objeknya diperluas, kemudian PPN-nya dinaikkan tarifnya.
Yang menjadi ajang pertemuan para kartis tanah air.
Meskipun ini ayam cobek yang hanya ditambahkan bunga rosella aja,
Kalau untuk tumpuk-tumpuk barang itu kayaknya masih di level medium ya.
Dengan sepenuh hati untuk bisa membantu anak-anak yatim di sekitar rumah Ayah.
Jadi investor yang merupakan pendana utama startup, terutama investor asing, itu banyak melakukan seleksi ulang.
Karena itu saya berpikir jangan euforia berlebihan lah gitu kan.
Tidak bisa melihat bagaimana megahnya dunia ini.
Kemudian kaitannya juga mungkin dari sisi prestasi investor, bagaimana pengaruhnya, Mas?
Baik, Mbak Trinity, ini sekarang kan dalam masa pandemi ini kita semua dihimbau untuk sebaiknya tidak traveling dulu ya.
Lantunan ayat ayat suci Al-Quran terdengar indah dari ruang ruang kelas.
Baru kita pikirkan trofi.
Nah, hal ini juga merupakan keputusan final.
Ini evaluasi 19 sampai 23 April.
Iya. Oh iya, Derek pernah.
Semakin lama menunda, semakin sulit kita menemukan lahan perumahan dengan lokasi strategis dengan harga.
Tidak berhenti di situ, Gusti pun mengantar jemput para pengaji tunanetra ini.
Tumbuh di atas 5% bahkan mendekati.
Untuk animo masyarakatnya belum terlalu banyak, Pak.
Mengendalikan, menghubungkan, dan bertukar data.
Gue mengasingkan diri lah sebenarnya kemarin kayak.
Atau di area outdoor tepatnya maksud saya.
Kita kebantu banget, harganya juga maksimal lah untuk kita.
Bangunan utama pesantren Saman Darussudur dan tempat tinggal santri putra.
Ini di Jawa Timur bahkan cuma ada dua ya.
Keuntungan yang diperoleh bisa mencapai 100% dengan asumsi jika pembelian bibit kepiting bakau.
Kementerian Keuangan melaporkan utang pemerintah mencapai 7.733 triliun rupiah pada akhir tahun lalu.
Oke, jadi tujuannya harus dari awal memang ditentukan dengan sesuai begitu ya Mas Eki ya.
Gitu. Ini juga termasuk mendukung.
Kenapa demikian? Nah, ini yang menarik untuk wilayah Indonesia.
Jalan Raya Ahmad Yani, dan ini adalah salah satu bagian dari kerja. Ada 10 orang plus.
Wah, tadi sangka rasanya nikmat loh.
Jadi kecil kemungkinan kita training camp di Surabaya.
Mengenai bagaimana tata cara yang
Jadi si tempat bakarnya ini agak
Oke, pertama tentunya tadi bahwa kita punya suatu kebanggaan besar.
Ini artinya ada optimisme meskipun lebih bersifat dari sisi eksternal.
Gempa susulan membuat warga trauma dan hingga kini memilih tidur di tenda darurat.
Nah, itu sebagian penumpang memang meskipun LRT terlambat sering mengalami masalah.
Kasus COVID-19 di Jakarta yang terus bertambah.
Mengenai sebuah hujan petir.
More than 3 kali lipat.
Jadi yang pertama tuh yang lebar-lebar kita taruh duluan pemirsa.
Miliar rupiah untuk membuat The Way of Water dan lebih dari 1,5 miliar untuk memasarkannya.
Yang menjadi landasan kita untuk optimis. Pertumbuhan kita cukup bagus, momentumnya masih kuat.
Ia mengatakan pendidikan yang lebih tinggi diperlukan.
Maka daya beli masyarakat juga terjaga.
Keterlambatan ini ngaruh untuk perjalanannya Ibu nggak?
Aku ingin punya rumah sendiri. Kalimat ini tentu sangat berarti dan merupakan ungkapan keinginan hampir semua orang.
Rekonstruksi yang digelar menggambarkan kejadian di tiga lokasi.
Sudah kita ambil saja, kita akuisisi saja 51%.
Apakah ini benar-benar bisa mencerminkan kondisi ekonomi kita sudah mulai membaik di kuartal kedua?
Menjelaskan. Secured personal loans is where the lender will take security over the asset, and the asset is what you're purchasing.
Penanganan keluhan warga bisa macam-macam.
Jadi idealnya kalau kita meningkatkan pajak, mau tidak mau penghasilan masyarakat Indonesia itu harus meningkat.
Meskipun driver utamanya lebih ke arah ekspor komoditas yang kenaikannya lebih tinggi dibandingkan ekspor produk industri.
Kalau sudah akrab, alhamdulillah itu jalan.
Itu semuanya dibutuhkan investasi.
Kemungkinan memang dampaknya lebih parah dirasakan oleh masyarakat.
Misalnya melalui media sosial atau melalui alat peraga.
Kecintaan gue kan untuk timnas sepak bola Indonesia.
Dari beras, kemudian cabai, daging.
Ada 8 peserta dan 2 pengajar, semua tunanetra.
Dipanggil coach jijik gue ngedengernya.
Dalam arti gue gak punya kepentingan.
Nah, ini yang paling apa namanya di ASEAN.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal itu yang disusun oleh Rebecca Kazmierczak untuk SBS News.
Ketentuan itu kita mengikuti buku panduan.
Untuk orang-orang yang memang pendapatannya 5 juta, yang dipajakin cuma 6 juta dari satu tahun.
Keinginannya untuk ikut turut berbagi.
Tak terkecuali bagi kalangan tunanetra.
Jadi tahu banget gitu Kak Daniel Wenas.
Sehingga penonton itu juga relate.
Di ruang ganti kita tampil sebaik-baiknya.
Saatnya berpindah ke Magic 3D Art Museum di Kota Tua, Jakarta.
Waktu itu. Karena dia merasa gue.
Memang harus secepatnya pembelajaran tatap muka itu dilaksanakan.
Kalau kita kirim ke luar Jawa pasti biaya transportnya semakin mahal.
Harga sahamnya lebih rendah daripada harga saham pada.
Saudara pendengar, para pendukung keamanan narkoba, pengacara dan dokter.
Of the company or the person you're dealing with. Don't.
Yang disusun oleh Rania Yallop.
Kemudian Singapura, Kamboja, dan Bangkok ini juga ada berdampak.
Steker atau colokan listrik.
Jadi ada banyak hal yang berkaitan dengan konteks lokal yang perlu disapa.
Paling tidak perkiraan beberapa penelitian kan sebelumnya pada tahun 2050 bahkan ya.
ACL, kena ACL Katrina. Oke.
Soalnya kan kalau baca dia main basket kayaknya September ya udah mau mulai gitu kan.
Tinggal nanti nyontek aja, benchmarknya sudah ada.
Terakhir Mas Bima, kalau melihat dari tren ekonomi global, tren ekonomi makro global,
Biasanya kalau ada event kan kerjaan gue banyak ya.
Dan menjadi percaya diri, menjadi cahaya, menebarkan cahaya dalam.
Saya menyebutnya sebagai Gen Z and Millennial Paradox.
Perlahan, belajar berdiri dan duduk kembali dengan tumpuan telapak kaki.
Tapi ada beberapa acara yang mungkin.
Kini bisa menjadi terdidik, mandiri, serta percaya diri.
Bukannya Baitul Quro tidak butuh bantuan.
Emil memikul tanggung jawab memenangkan suara Golkar di pemilu 2024.
Double layer dengan tutupan panjang di bagian depan.
Dengan anggota sekitar 300 orang seantero Jawa, Madura hingga NTB.
Kita dapat dari sana, dari sini, dari organisasi A, B, C, banyak.
Untuk memotong daging kambing tidak sembarangan.
Dan tunanetra harus memberikan cahaya dalam kegelapan.
Karena ini memang harus dilakukan seiring dengan perbaikan ekonomi.
Di sini juga diparkir dua Bronto Skylift.
Setelah adanya Baitul Quro kita kebantu banget.
Ya, ini gamesnya namanya setuju nggak setuju.
Hal ini terjadi sejak tingkat suku bunga meningkat dari 0,1% menjadi 4,1% sepanjang tahun 2020.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Apabila tidak berguna, dapat Anda buang atau Anda hibahkan.
Tim terakhir yang ditipu adalah PSS Sleman dengan kerugian 254 juta rupiah.
Termasuk juga yang di luar pemerintah.
Nah, kita kalau Mas Yoga bilang kita mungkin punya waktu 30 tahun lah.
Memperkirakan kalau kita saat itu melakukan lockdown.
Baru kali ini menikmati yang namanya rafting yang menggunakan alat bambu tradisional.
Ini suhu cuaca untuk DKI Jakarta.
Ada joki yang siap mengantar Anda menyusuri derasnya arus sungai dengan jeram dan bebatuan yang berliku.
Untuk dimasak bersamaan dengan balungan dan daging yang tidak empuk menjadi gulai. Nah.
Itu akan bisa memperlambat dari terjadinya Jakarta tenggelam.
Soal isu kah atau soal bagaimana penyampaian dan ya kurang lebih mungkin bungkusan politiknya begitu, Mas Burhan?
Artinya ada faktor lain non teknis.
Kemudian juga memang pengetahuan ibu-ibu hamil yang tidak memperhatikan asupan gizi juga pengaruh sekali.
Pasti mereka juga bingung gitu, bagaimana mengatasi trauma pada anak-anak ini.
Pemerintah Inggris itu melakukan beberapa pemantauan atau evaluasi.
2013, stimulus mulai kemudian ditarik.
Dan bahkan mengakumulasi yang namanya silpa.
Yaitu card atau kartu dan artistry atau kesenian.
Untuk integrasi fisik, sepanjang tahun 2021 sudah ada 6 stasiun kereta direvitalisasi dan diintegrasikan dengan halte Transjakarta.
Karena bukan hanya kita ingin mengajak mereka untuk memilih.
Lalu mampukah para caleg muda ini membawa isu anak muda hari ini dan berhasilkah mereka menjadi representasi bagi kaum muda yang juga pemilih?
Itu ternyata APK yang masih mempengaruhi masyarakat.
Belum berhasil kami hubungi.
Kalau misalnya ngomongin lapangan pekerjaan yang tersedia.
Jadi 400 triliun itu bagaimana
Artinya kita mesti prudent.
Baik, informasi dari kepolisian.
KBRI Ankara terus berupaya mencari WNI yang hilang.
Termasuk yang dirasakan oleh Novia Fitrila yang sudah memiliki bisnis hijab.
Mana yang masih bisa diandalkan untuk profit.
Sebenernya gue udah hampir banget sign sama salah satu tim.
Orang udah banyak kangen banget kan nonton konser langsung. Iya.
Jadi kita lihat dampaknya terhadap bagaimana pemerintah daerah memberi perhatian luar biasa detail.
Ramai dikunjungi warga menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Yaitu di mana dengan jumlah beban populasi yang sudah 8 miliar.
Tetapi juga memikirkan keberlanjutan dari perusahaannya.
Oleh publik untuk mengenal para calon.
Mencegah kebakaran, memadamkan api, dan menyelamatkan orang.
Jadi tolong singkirkan trofi.
Di dalam 28 isu prioritas ini.
15 menit. Nanti diangkat, diiris. Oh.
Saat BAP awal oleh para terdakwa ya, terpidana yang 8 orang tersebut.
Bisa dapat direncanakan dengan matang.
Baik itu ekonomi kerakyatan, ekonomi digital, keuangan, investasi, pajak, perdagangan.
Itu yang akan menjadi tahun 2023 ini.
Dari korporasi dan bursa, PT Aneka Tambang Tbk atau Antam menandatangani kerjasama.
Jadi ini adalah bunga tetap yang diberikan oleh bank dalam jangka waktu tertentu.
Nah, ini udah mateng.
Cara untuk keluar dari kemiskinan.
Karena khawatirnya begitu bangunan-bangunan atau rumah-rumah mereka yang sempat rusak akibat gempa kemarin.
Saya juga sempat melihat Anda ketika melaporkan, Alfian.
Terkait dengan unggahan netizen soal harga makanan di daerah Malioboro, Yogyakarta.
Panduan untuk living with COVID.
Atau mendukung program ini menjadi muhsinin.
Situ Citayam kini tidak lagi menarik minat pengunjung.
Kayak pengen tahu aja, nggak mau kayak lebih gitu.
Saat kita menikmati yang namanya bonus demografi.
Lalu Kapolrestabes Semarang Kombes Irwan Anwar, 7 pegawai KPK, serta juga supir dari ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Jadi rookie di Pelita Jaya karena.
Karena penggemar dari masing-masing artis berbeda-beda.
Ada berbagai jenis, mulai dari durian tembaga super, tembaga susu, mentega, dan durian pahit.
Para advokat seperti Will Tregoning dari kelompok Unharmed.
Dan secara real itu dilaksanakan.
Minjem dalam bentuk valas artinya harus mengembalikan juga.
Tiba-tiba Pelita Jaya isinya Andi Batam.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut mengenai perubahan cuaca yang cukup ekstrim ini,
Atau hal lain yang butuh bantuan anggota pemadam.
Sedangkan yang satu dokter bilang sih sehat.
Minimal 3 poin yang kita selalu katakan.
Tapi kalau ditambah dengan mitra-mitranya bisa berada di angka 70%.
Jadi kalau dilihat dari perspektif itu.
Neraca perdagangan kita misalnya dengan China selalu minus.
Puas berfoto dan bermain sepatu roda, selanjutnya saya akan melukis lagi nih.
Posisinya harus gini ya pemirsa ya, biar dia nggak buyar.
20, 21 udah main kayak puluhan tahun di timnas.
Itu kan dari dua sisi ya. Yang pertama dari aggregate supply, yang kedua dari aggregate demand.
Tidak mendapatkan apa namanya pendidikan gitu loh.
Karena kita tahu bahwa ya iklim dan air tidak bisa dipisahkan.
Namun, permohonan pinjaman sering kali ditolak.
Sepak bola atau futsal itu.
Jadi ada 5, 15, 30, 35 itu yang kemudian.
Karena kita punya spesialnya yang di menu berontaknya itu, Mas.
Tapi memang ada sejumlah pihak juga yang terkait dalam obstruction of justice atau yang sudah menjadi tersangka obstruction of justice.
Mereka seperti Ghana yang kemarin diceritakan Asia.
Jadi kendaraan terpaksa harus berjalan satu-satu untuk bisa melewati.
acara Prime News beberapa waktu lalu gitu.
Tapi minimal lu mulai dari mindset.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Masih untuk mengundang jumlah like yang banyak, komentar, masih pansos.
Kebiasaan mengkonsumsi minuman manis ini sudah ada.
Anggota keluarganya bergantian sakit. Hari ini putrinya Selin yang baru berusia 5 bulan.
Sejumlah santri ikut kegiatan sosial.
Kemudian yang ketiga tentunya adalah soal tim.
Pameran ini menampilkan instalasi-instalasi berskala besar yang menyoroti tema seputar pembangunan perkotaan, perjalanan, dan juga pergerakan manusia.
Menyadari keterbatasan mobilitas tunanetra, Gusti memperbanyak titik pertemuan mengaji tunanetra.
Dari tiga anaknya yang mahasiswa masuk di perguruan tinggi negeri.
Meski di satu sisi ada sejumlah mahasiswa yang membayar mahal,
Sebesar 7,5 juta rupiah per semester.
Seperti itu, ada isu memang terlambat bahkan.
Akibat ketuban yang pecah sebelum waktu melahirkan.
Ini adalah kerugian secara ekologis.
Diandalkan untuk meraup berbagai macam suara.
Jadi kita menganggap itu sebagai suatu warning yang baik.
Baik, ini juga menarik Pak, ketika Elon Musk memberikan sambutan tadi pagi di sana.
Yaya tahu betul bahwa anak-anak yatim di sekitarnya sangat membutuhkan bantuan.
Tapi yang ini kan berarti sudah dari Januari.
Nah, kalau begitu anggaran pemerintah tujuannya kan memang dua.
Kalau dia nggak bisa pakai greenhouse, kita usulkan pakai greenhouse.
Berarti memang melebihi, terutama di kuartal-kuartal terakhir.
Gitu ya. Dan program.
Saya yakin inflasi kita akan bisa terjaga dengan baik.
Sarapan nasi ponggol dan minum teh poci gula batu.
Nah, ini yang kita harus hati-hati betul.
Kalau fungsi sosial untuk ruang interaksi, ruang membangun kohesi sosial, membangun kepedulian sosial, membangun kebersamaan, untuk kesehatan, untuk olahraga, ya kan, untuk pemakaman kalau diperlukan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Pusat Layanan Pembiayaan Pendidikan Kemendikbudristek Abdul Kahar menjelaskan.
Mereka bersedia untuk membuka kembali dan mencari lagi para DPO tersebut, Mbak.
Kan takut ada gempa susulan lagi gitu.
Berani masuk ke hal-hal yang berkaitan dengan teknologi.
Empat orang tersangka yang sudah resmi ditahan menggunakan baju tahanan.
Itu sekitar antara 33 hingga 36 derajat Celcius.
Nah, ini yang gue coba mengedukasi para netizen.
Situasi di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, Minggu siang mulai dipadati pemudik.
Nantikan Flashfic minggu depan. Salam.
Sekarang mereka normalize lagi sehingga masuk ke kegiatan perdagangan sudah tumbuh di atas 30%, manufaktur di atas 20.
Ke Rasuna Said. Nah, Ibu tahu LRT akan terlambat?
Rasanya cocok untuk menghangatkan tubuh.
Terutama terkait dengan teknologi hortikultura, pertanian, dengan mungkin teknologi penyediaan air.
Organisasi nirlaba yang tujuan utamanya membantu kaum tunanetra dalam berbagai kegiatannya.
Pertama kali aku ikut tanding antar daerah ya, Popda.
Sudah 2 tahun terakhir, perempuan berusia 30 tahun itu hidup terlunta-lunta karena ditinggal suaminya.
Yang pertama adalah lihat ruangan tempat tinggal Anda.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Ini yang salah dipersepsikan lagi sama netizen.
Kalau kita agak mundur sedikit dari beberapa hasil penelitian.
Menolong hewan, sampai memindahkan sarang tawon di atas pohon.
Kini, ratusan ribu warga Australia mengakses ganja untuk tujuan pengobatan.
Untuk pemupukan lahan seluas 1 hektar, petani organik hanya menghabiskan biaya kurang dari 500 hingga 700 ribu rupiah.
Bahwa valuasi sebuah perusahaan ini menurun atau justru PHK jadi salah satu cara.
Walaupun nggak jadi ketua lagi.
Saya rasa, saya berpikir bahwa di harimau perlu ada langkah-langkah yang totalitas.
Di sisi hulunya, lembaga lembaga keuangan harus menerapkan ESG.
Tetapi kalau kita lihat kenapa terjadi defisit begitu besar?
Di balik keramaian kemarin ada juga nih yang rame.
Ataupun tambang ilegal yang dilakukan oleh warga sekitar.
Ya kita apa namanya saran.
Kemudian malam, pagi baru kita banyak kegiatan.
Nah, ini yang.
Jadi kalau ditanya PHK, yang jelas pertama kali mereka akan melakukan efisiensi 10%.
Sidoarjo ada 4 titik, 3 titik di Malang, Madura 2 tempat, Banyuwangi 2 titik, dan Nusa Tenggara Barat 5 tempat.
Sementara untuk gulai dan sop kambing per porsi
Oh, kirain dari Adi Surya.
Karena berbadan hukum jelas dan memiliki tujuan untuk menyejahterakan anggotanya.
Itu kan juga nggak tercatat sebagai pekerjaan.
Nah, itu kalau kita bagi hari, itu sekitar 5.000 pekerja terserap setiap hari.
Sebetulnya kita greget pengen PTM ya.
Enggak, tetap kalau Fictoring tuh masih.
Mungkin efeknya tidak sebesar U20 ya.
Selepas sekolah, anak-anak muda lebih memilih bekerja di berbagai macam industri.
Jadi kita temukan efek usia itu baru punya dampak secara elektoral untuk pilpres.
Namun, Esti yang tak bekerja.
Kemudian governance, apakah di dalam membiayai proyek ini, proyek itu untuk bisa goal.
Jadi tadi seperti saya sampaikan pada.
Semuanya berpaling kembali kepada kita semua ya.
Dari CLS ke Garuda. Oke.
Data-data yang benar, data-data yang sesungguhnya dari mahasiswa yang bersangkutan.
Saya ada selada air di sini yang udah dipotong-potong.
Pada 2023, Ade dianugerahi Asoka.
Mungkin dia hanya titik kecil sekali yang mungkin nggak kelihatan sama sekali. Nah, Iya benar.
Yang ya nasibnya juga jauh juga gitu loh. Benar, benar, benar.
Iya, dan akan multiplier effect kalau kita penghasilannya semakin meningkat, pengeluarannya kan juga semakin banyak.
Yang menjadikan ekonomi Indonesia semakin maju.
Itu yang disebut pendapatan tidak kena pajak.
Banyak endapan yang ada di tanah.
Saat ini ada tiga jenis status perguruan tinggi negeri, yakni berbadan hukum, Badan Layanan Umum BLU, dan terakhir Satuan Kementerian Satker.
Kesehatan, pendidikan yang lebih baik.
Untungnya tidak ada korban, meski semua muatan truk berserakan.
Dimulainya vaksinasi tahap ketiga Jakarta tidak akan mempengaruhi stok vaksin yang ada.
Meski terkadang beberapa minuman kemasan ada yang terlihat sehat.
Ini baru yang namanya breakfast with a view.
Satu lagi yang tidak bisa kita pungkiri adalah kekhawatiran begitu dari orang tua.
Boleh nggak itu dulu yang kami laksanakan?
Kalau tahun lalu kan karena waktu terjadi harga minyak goreng tinggi.
Apa namanya, kasihan maminya gitu sendiri gitu.
Kalau dulu 75% jadi 50, 50 jadi 25%, itu yang harus diikuti.
Tapi menurut saya hal itu akan terbayar.
Akhir-akhir ini kita terima datanya ya.
Maka growth-nya kelihatan malah negatif, sedikit negatif.
Dan disambut dengan hamparan sawah yang sangat luas.
Tahun pertama yang sama Coach Rastafari, tahun kedua.
Ya, tax amnesty jilid kedua ini kan bisa jadi kebijakan yang sebenarnya kontraproduktif.
Bukan hanya berpikir apa aja ya yang bisa dijadikan konten gitu.
Anda masih bersama kami di News Hour.
Namun di tempat-tempat lain di transportasi umum itu masih dilakukan himbauan.
Jadi saya tetap mendahulukan untuk pendidikan dulu yang.
Gerakan ini 100% gak gampang.
Dan ini memang perlu kerjasama pemerintah dengan asosiasi agar.
Perkembangan zaman, terutama terkait teknologi.
Ia juga mendapatkan biaya hidup dari beasiswa KIP.
Tapi dengan banyak ide-ide dan inspirasi dari Teh Aya.
Saya harus cepat bergegas mengantarkan daging kambing ke warung sate.
Investasi, pajak, dan juga perdagangan.
Dan di dapil itu bukan hanya anak muda, banyak juga pemilih tua.
Udah ada harga, udah ada menu, sudah ada testimoni dari orang gitu kan.
Ekonomi yang kondisi growth dan pertumbuhan ekonominya baik.
Dia pernah mengumumkan akan ada rencana untuk meliburkan.
Memalsukan ijazah dokter dari Universitas Syiah Kuala Banda Aceh.
Mana yang banyak telur? Bogor, di Blitar?
Banyak perbedaan, banyak beda pendapat.
terutama dengan obat obatan seperti mdma
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tiga kuartal 2022 berada di angka 5,01%, 5,44%, dan 5,72%.
Hingga komik terbitan terbaru.
Apakah pantas atau tidak, apakah itu baik atau tidak.
Dengan growth kita melihat kemiskinan menurun, kita lihat pengangguran mulai menurun.
And then kemudian bahkan batu bara melonjak sangat tinggi.
Kambing yang sudah dipotong harus digantung.
Sudah tunanetra, maka harus jangan sampai sudah buta mata, buta hati.
Masih dengan para narasumber kami, ada Mas Abraham, Mbak Cindy, dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Medicare adalah skema asuransi kesehatan universal Australia.
Berapa banyak yang kenal Mbak Cindy, berapa banyak yang kenal Mas Abraham, itu semua bisa diuji.
Oke, dan dari segi reserve dan tapi utang bagaimana?
Itu kan target-target yang dicanangkan gitu kan.
Baik, terima kasih Mbak Trinity, sampai ketemu.
Orang pengen juga penasaran filmmaker Indonesia yang lainnya yang seperti apa.
Bersiap siap menghadapi G20.
Nah, itu yang memang tricky itu di antara dua itu, di antara dua kaki itu.
Nba Street dulu namanya.
Terus akhirnya dimanusiakan kembali lewat pembangunan sementara.
Dan setelah itu mungkin 2 atau 3 minggu sudah ada satu kapal yang mulai keluar dari Odessa menuju ke Istanbul.
Pajak pribadi jelas waktu itu PTKP-nya tidak berubah ya, dalam hal ini yang sempat bilang 5 juta 5%.
Penambahan kasus positif sebanyak 1.322 kasus.
Mempunyai utang dalam jumlah besar melalui pinjaman pribadi. Kisaran.
Saya bilang bagus, ada harmonisasi, sudah tidak ada lagi dikotomi antara pemerintah dengan PSSI gitu kan.
Nah, itu fiskalnya memang dikontrol.
Dari debat cawapres ini.
Caranya dunia itu sekarang melakukan apa yang disebut mainstreaming.
Sehingga tidak mengganggu jam kerja dari para penumpang.
Nah, itu kan fakta-fakta yang menurut saya.
Buat biaya perekonomian gitu.
Kalau ikut Ibu Ayah sih ya semenjak ada ini aja proses.
Ada Mbak Laras Sekarasi. Selamat siang, Assalamualaikum Mbak Laras.
Jadi tidak mengakibatkan capital outflow.

Siapa kamu, kalau kamu ditanya kriteria pemain nasional yang kamu ambil kayak gimana? Kalau saya.
Yang langsung diberikan atas nama tersangka.
Sebelum 2016 silam, seorang pengusaha perkebunan sawit menghibahkan hampir 30 hektar lahannya sebagai tempat perlindungan satwa liar.
Kita jauh lebih aman dan nyaman.
In a highly stressed financial position, refinance is probably not going to.
Selain kita memperbaiki cara budidayanya.
Apakah hal hal ini sudah disiapkan oleh Kementerian PUPR nantinya, Pak?
Itu kan sebuah prestasi masuk final Piala Dunia.
Menurut antropolog kuliner Universitas Pajajaran,
Itu menimbulkan confidence yang juga makin baik.
Mas Bima, statement dari ketiganya.
Kalau saya karena saya dari sini.
Tidak bisa bergerak naik karena memang kondisi tanahnya sangat labil.
Penting untuk mencantumkan alamat email dan nomor HP karena hasil verifikasi akan diinformasikan melalui keduanya.
Tetapi belum punya dampak signifikan secara statistik untuk pileg.
Kemudian sajikan sambal dan ayam di atas cobek yang sedang dipanaskan.
Tampak kurang yakin nih Bu kayaknya jawabannya dia.
Lu sempet bilang di channelnya Rocky juga.
Jadi hanya perbedaannya hanya di sana.
Camping-camping cantik, lihat dong tendanya, cantik banget ya.
Karena memang awal-awal hampir mungkin 70 negara semuanya melakukan lockdown.
Seperti apa ya istilahnya, refleksi refleksi dari apa ya.
Di Jakarta dipersilakan untuk mengikuti vaksinasi COVID-19 di fasilitas kesehatan. Meski demikian,
Bahwa ini jadi viral kan berarti kan viewsnya banyak ya.
Dan itu belum termasuk kategori dari.
Ke bawah-bawah gitu jadinya. Oh, gua enggak ya.
Tepatnya sekitar pukul 20.40 waktu Indonesia Barat dengan kekuatan 4,5 magnitudo.
Faktor utama yang menyebabkan mengapa terjadi peningkatan suhu di wilayah Indonesia itu adalah gerak semu matahari.
Biaya terendah UKT sebesar 500.000.
Memperkuat nilai-nilai TNI prima.
Jadi di saat memang itu tidak dijalankan, ada resiko.
Ya gue coba memberanikan diri lah, tapi tetap dengan.
Ia dan suami mendirikan Istana Yatim Baitul Quro sebagai tempat belajar bagi anak-anak.
Namun, Ayah berprinsip bahwa rizki bisa datang dari mana saja.
Tapi kalau rumah mereka sudah rata dengan tanah, bagaimana bisa ngambil baju-bajunya gitu.
Yang berstatus perguruan tinggi badan hukum.
Kendati saat ini situasinya cenderung sepi,
Namun KSP juga memiliki kekurangan, di antaranya modal yang terbatas,
Hanya gara-gara berbeda konsep antara naturalisasi dan normalisasi.
It should be treated the same as any other medicine.
Atau tidak sedang terjadi di Indonesia yang namanya heat wave atau gelombang panas ya, Mas?
Tinggi dari sini sampai ujung itu.
Karena saya di bidang edukasi, literasi, dan apresiasi, maka saya menekankan pada pentingnya untuk para kritikus ya.
Belum tentu kemudian yang punya kualitas tampil baik waktu seleksi itu kan.
Apa namanya, Roberto Martinez, pelatih Belgia nomor 1 di peringkat FIFA, mundur juga.
Tujuan hidup kami. Jadi kami sangat percaya bahwa hidup kita itu ya.
Di basket sama di duitnya juga.
Profesor Raldi berkolaborasi dengan agen relawan.
Ada tutupnya. Sementara kota Cianjur kan agak dingin ya. Saya aja memakai jaket, saya bisa merasakan dinginnya gitu. Saya bisa merasakan orang-orang yang
Jadi untuk mengevakuasi ini terpaksa harus ditutup sementara dulu jalannya.
Tujuannya agar harimau tetap memiliki insting liar.
Yang saat ini merupakan perwira tinggi dari Yanma Polri.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Kalau kita melihat pada data sebelumnya atau selama 1 sampai 2 pekan terakhir,
Dan suaminya yang hanya buruh konstruksi.
Jadi ini juga bagian dari strategi marketing yang aku lakukan gitu.
Bagi anak-anak yatim piatu dan duafa.
Selamat melanjutkan forum tersebut, Pak.
Hey, can you send money? Or even I've been I've
31 tahun yang lalu. Jadi ini ada yang
Hanya berapa persen warga desa yang bisa menikmati kemewahan mengenyam bangku SMA.
Sebelum menangani harimau, Syukur bertahun-tahun mengawal belasan gajah Sumatera.
Jadi gue tidak melihat sosok Sintayong.
Selain agenda yang padat, beberapa hal juga kerap merepotkan.
Ya, nah ini kan seperti euforia atau dahaga massa akan hiburan.
Yang mendapatkan keberkahan dari cerita.
Bagaimana menyelamatkan nyawa Jakarta?
Dan di situ saya mempelajari.
Namun, ratusan ribu rumah tangga di Australia akan menanggung beban terberat.
Nah, tapi waktu itu saya dan teman-teman berpikir,
Tapi memang harus banyak proses belajar mengenai hal yang tadi saya sampaikan.
Dan tidak bisa langsung begitu saja.
Itu manfaatnya kembali ke masyarakat dan ekonomi.
Dia jujur apa adanya, malah dapat UKT mahal.
Ya pemerintah daerah itu nutup biaya transportasi itu. Tutup.
Kira-kira gimana tuh, Mas?
Tahu bahwa itu sebetulnya nggak efektif, mungkin juga nggak manusiawi kalau sekarang itu.
Lapangan pekerjaan, apakah gue akan jadi pengangguran. Mm-mm.
Bank tersebut telah memblokir 50 juta ancaman dunia maya setiap bulannya.
Yang juga merupakan dosen film Binus University.
Kalau kita masih susah menang dengan Thailand.
Yang pelanggaran dijatuhkan sebagai perbuatan tercela.
Kemudian yang kedua, untuk kita meminjam pun ya menjadi lebih kompetitif.
Nikel, kemudian dibawa ke WTO, tidak apa-apa.
Contohnya seperti Mbak Dewi Gonta di Java Jazz Festival, Mas Anas di Raja Wali, Prambanan Jazz.
Maka ini yang menjadi sumber penerimaan daerah, PAD, pajak-pajak daerah, semuanya turun sangat dalam.
Jadi pelatih nasional, dia bilang gitu. Pemain yang paling jago, pemain yang jago masukin bola. Dia bilang. Nah, role.
Bulungan Cup waktu itu sma 70 Jakarta kan.
Pasti mama juga bakal suruh ambil.
Entitas di korporasi sama lembaga keuangan ini yang mungkin dia kan langsung berhubungan dengan.
Antisipasi lebih pun dilakukan berbagai pihak.
Ini adalah kereta yang bisa memuat banyak penumpang, dalam hal ini adalah 10 sampai 12 gerbongnya.
Kemudian makam biasanya juga itu pasti menjadi tujuan dari masyarakat dalam beraktivitas menjelang Lebaran.
Makanya kita pakai teknologi ini lebih banyak untuk di pintu-pintu rumah.
Pas aku sakit tuh.
Dari yang tadinya memiliki berat 1 kg 6.
Itu udah bukan Thailand Vietnam lagi.
Untuk kemudian bisa mengenal?
Di serial televisi maupun film gitu ya.
Dan di tingkat pemerintahan.
Maka DKI meminta izin untuk memulai vaksinasi.
Jadi memang sudah ada ekspektasi gitu bahwa wah ini pasti lebih mahal gitu.
Nggak ada jarak sama sekali ownernya.
Dan mereka pun anggarannya terbatas.
Ia sudah memiliki keterampilan menganyam bambu sejak lama.
Yang menggunakan moda transportasi kereta api ini sebesar 50 sampai 60%.
Kalau dia ternyata mengeluarkan lebih dari X, dia harus bayar pajak.
Ia masih menjadi guru honorer dengan gaji pas-pasan dan hidup sederhana.
Setelah dilahirkan secara prematur.
Di masa yang akan datang untuk menyelesaikan persoalan tadi scarcity atau kelangkaan air di pulau-pulau kecil kita.